Suasana gedung tenis indoor Senayan tampak meriah pada Selasa malam 28 Februari 2024.
Pasalnya, sebuah konser amal megah digelar oleh Bank Syariah Indonesia dalam rangka peringatan ulang tahunnya yang kedua.
Acara yang digelar sejak pukul 7 malam ini mengusung tema Perjalanan Sebuah Mahakarya.
Dibuka oleh Salawat Badar oleh Said Zulkar. Tak kurang dari 9 lagu, karya maestro musik Indonesia.
Chrisye dan Didi Kempot dibawakan dengan iringan apik dari Toilet Orkestra di bawah pimpinan Addie MS.
Konser yang digelar juga sebagai penghargaan atau tribut kepada kedua maestro musik tersebut.
Turut menghadirkan Rainda Prasetya atau Pasha, putra dari mendiang Chrisye yang berduet bersama Marcel Siahaan membawakan lagu Sabda Alam.
Suasana syahdu yang mewarnai lagu-lagu karya Chrisye.
Sontak berubah meriah saat Farel Prayoga membawakan medley campur sari, Sewu Kuto, dan Stasiun Balapan karya Didi Kempot.

Putra dari mendiang Didi Kempot, yaitu Saka Praja Adil, juga turut berduet bersama Farel Prayoga membawakan lagu Banyu Langit.
Direktur Utama PT Bank Syariah Indonesia TBK menyatakan, melalui konser amal ini,
BSI mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk menyaksikan perjalanan perusahaan yang sedari awal memang dirancang sebagai sebuah mahakarya.

Dalam usia yang relatif muda, sudah banyak hal yang dicapai.
Antara lain menjadi bank syariah terbesar di Indonesia dan menjadi bank nomor 6 berdasarkan total aset di jajaran perbankan nasional di Indonesia.
Menjadi bank yang sangat profitable dan mampu membangun struktur neraca yang solid ya, dan rasio-rasio.

Perjalanan sebuah kapal pinisi yang berangkat dari Bandar Jakarta menuju Sabang, mengelilingi Nusantara hingga akhirnya bersandar di Dubai.
Pada akhir acara, Bank Syariah Indonesia mendapat penghargaan dari Museum Rekor Indonesia sebagai bank dengan proses merger tercepat di Indonesia.
Selain itu, tercatat Bank Syariah Indonesia berhasil mengumpulkan donasi sebanyak 1,5 miliar lebih pada konser amal yang berdurasi hampir